Oh, ayeuna saya jadi ngerti.
Tapi yang jadi pertanyaan saya tehnya.
Suster Ratna ini kan emang sekilas seperti Ibu Indah.
Cuman kan tetap kelihatan ada bedanya.
Tante, kok di sini sepi?
Padahal tadi ada suara-suara.
Tapi nggak ada siapa-siapa.

lu pernah gagal ikan di rumah
apalagi mimpi mimpi ramai
Kita di rumah.
Aku

indah juga makanya
Ibu jangan pergi lagi ya, Bu.
Kok bukan ibu?
Wah, apa maksudnya kamu nih dandan menyerupai penampakan ibu?
Suster Ratna ini adalah perawatnya Ibu Indah sebelum Suster Emi.
Yang kita cari-cari, Pak Rete.
Maksud Anda berdandan seperti ini apa?
Sok pengen ngikutin ya?
Ngikutin ibunya Bella, iya?
Kenapa tante nyamar kayak ibunya Kak Bella?
Bu Ratna sudah pulang dari penjara.
Oh iya, Bu Ratna tahu nggak kalau Bu Indah itu sudah meninggal dunia?
Saya baru tahu, Bu.
Ya udah kalau gitu ya Bu Ratna, saya pamit dulu.
Mungkin tadi kamu kecapean kali, terus ngerasa lihat ibu kamu.
Tapi Ali, aku masih pengen ketemu sama ibu aku.

Nah, ini kan emang sekilas.
Seperti Ibu Indah.
Ya. Cuman kan tetap kelihatan ada bedanya.
Yang anehnya Pak Rete.
Sebagai mantan suaminya harusnya lebih tahu.
Sama sekali antara Suster Ratna sama Bu Indah.
Pan aneh, Pak Rete.
Aneh, saya juga aneh.
Nah, terus kenapa kok Pak Rete bener-bener
Sampai buta sama sekali nggak bisa menebak.
Kalau itu teh bukan Bu Indah.
Gimana itu tuh ceritanya, Pak Rete?
Pak Amprok gitu ya.
Jadi saya nggak bisa ngebedain yang bener yang mana gitu.
Sieun atuh, Bu. Iya, Bu Ranti.
Saya juga bingung.
Namanya juga suami.
Harusnya bisa bedain yang mana istrinya, yang nama bukan.
Walaupun sudah mantan.
Kanyahoan sekarang Pak Rete.
Emang penakutnya sampai ke tulang-tulang.
Malu sama batik atuh.
Eh, nggak ada urusannya.
Pak RT penakut.
Pak RT penakut.
Saya berusaha menghindari Bella.
Karena saya tahu Bella akan seperti ini.
Dia bukannya takut.
Tapi dia akan nyamperin saya.
Dan dia tahu kalau saya bukan ibunya.
Bener hebat emang si Bella teh.
Bapaknya badannya doang yang gede.
Udahlah, ini pada bangun sendiri tuh semuanya.
Udah kita bawa aja dia ini ke kantor polisi.
Mempertanggungjawabkannya.
langsung aja bawa yuk ah
tunggu tunggu tunggu
Tunggu Pak Rete.
Saya teh utang maaf sama Suster Emi.
Suster Emi maafin saya ya.
Saya teh udah nuduh Suster Emi yang enggak-enggak.
Tapi ini semua karena hasutan Pak Rete.
Nah, jadi ke saya.
Ya masa siapa lagi?
Saya pergi karena saya takut dengan penampakan ibu.
Tapi saya malah dituduh mencuri.
Ya, ini pengalaman bagi saya lah.
Kalau saya tidak boleh jadi orang penakut.
Iya, Pak RT. Sekarang nggak perlu takut.
Ayo cari cing bae teh atuh.
Ayo, jangan digotong, masih bisa jalan. Ah.
Masih cari untung aja lo menang banyak lo.
Oh.
Dengan buka duit.
Ibu udah ikhlas kok, Bu.
Ella udah ikhlas atas kepergian ibu.
Semoga ibu tenang ya di alam sana.
Alhamdulillah kalau Bella teh udah ikhlas.
Karena kalau Bella ikhlas, berarti ibunya Bella.
Insya Allah akan jauh lebih tenang.
Yang penting Bella jadi anak soleha ya, Bager.
Kita semua doain supaya amal ibadahnya Ibu Indah.
Diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ketika jasad ibu kamu sudah terbujur kaku di bawah tanah sini.
Hanya amal ibadah dan doa dari anak yang soleha yang bisa menyelamatkan dia nantinya.
Sebaiknya kita sekarang sama-sama berdoa yuk.
Agar amal ibadah Indah bisa diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin.
Sing tenang.
Aku udah ikhlasin.
aku udah ikhlasin ibu
Udah.